Ratusan warga di lingkungan Kemasan, Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto, Jawa Timur ini
Langsung menyerbu dan berebut tumpeng raksasa dan kue serabi karena diyakini dapat membawa berkah.
Pemandangan ini bagian dari tradisi nyadran menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Sebelumnya, ratusan warga berbagai usia ini berjalan menyusuri jalan-jalan kelurahan.
Sambil mengarak tumpeng raksasa untuk menuju lokasi pemakaman desa.
Tradisi nyadran ini merupakan adat istiadat desa di tanah makam yang dilakukan turun-temurun.
Yang bertujuan untuk mendoakan para leluhur yang sudah meninggal.
Ini sudah menjadi tradisi warga masyarakat dilaksanakan sejak dulu kala, sejak zaman dahulu.
Tujuannya yang pertama adalah kirim doa kepada arwah leluhur.
Yang sudah berjasa membuka lingkungan Kemasan ini.
Masyarakat di Boyolali, Jawa Tengah memiliki cara unik dalam menyambut datangnya bulan Ramadan.
Bernama tradisi Sadranan.
Seperti yang dilakukan warga Desa Seboto, Kecamatan Gladagsari, Kabupaten Boyolali pada Kamis pagi.
Warga di bawah lereng Gunung Merbabu ini berdatangan ke lokasi tanah pemakaman leluhur.
Secara bersama-sama dengan membawa tenong berisikan makanan yang dibawa di atas kepala.
Setelah sampai di dalam area pemakaman, warga kemudian menggelar doa bersama untuk leluhur mereka.
Setelah berdoa selesai, tenong yang berisikan makanan dibuka dan dimakan bersama.
Untuk menjaga, menindaklanjuti, melestarikan adat istiadat dari sesepuh kami yang telah tiada.
Nah, menjaga, melestarikan itu adalah rohnya tidak hanya lahir di
Fisik, tapi juga batin juga harus ada.
Tradisi sadranan ini juga memiliki simbol kebersamaan, kegotong royongan yang harus tetap dilestarikan.
Sesuai tradisi, sebelum datangnya bulan Ramadan, warga yang merantau atau dari luar daerah.
Akan pulang ke kampung halaman untuk saling bersilaturahmi kepada saudara.
Tim Liputan CNN Indonesia.